Dan ini beratnya bisa mencapai 600 ton.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian DKI Jakarta.
Maka kita harusnya menyiapkan jalur alternatif penyelamatan.